CNN Indonesia Political Show pada malam hari ini. Ada beberapa hal, Pak, yang ingin saya tanya ya. Kita langsung saja. Jadi beberapa minggu ini publik menyoroti isu Munaslub yang terjadi di internal Partai Golkar, Pak. Nah, sebetulnya rencana Munaslub itu untuk menggulingkan Pak

Struktur pusat solid. Dan sebetulnya setiap tahun kita melakukan rapat-rapat konsolidasi dan baik itu dalam bentuk pasca munas.
Sampai mengumpulkan ketua DPD 1 di Bali, kemudian kemarin mengumpulkan beberapa dewan, itu adalah bagian untuk menyolidkan.

Berbasis nomor urut prioritas. Kenapa kemarin abjad? Ya tentu kan kemarin ada wacana terkait terbuka tertutup. Nah, sekarang sudah jelas.
oleh karena itu ya kita semua solid
Golkar, mulai dari Pak JK, Pak Aburizal Bakrie, Pak Akbar Tanjung, Pak Agung Laksono, semuanya sepakat bahwa Partai Golkar ini partai terbuka, sehingga kalau partai terbuka itu konstitusi yang dipegang.
Tidak ada mekanisme di luar itu. Jadi kalau ada yang membacakan lain, nah itu ibaratnya kapal sudah berlayar jauh. Ini kan dari 2019. Sudah menghadapi berbagai macam gelombang, sudah tinggal berlabuh di pantai, di pelabuhan nih, udah dekat. Terus ada yang mau ngambil jadi nakoda. Nah ini kan pasti Partai Golkar selalu

Struktur partai sudah tahu bahwa ini berdasarkan konstitusi dan kapal Golkar ini kapal nomor 2 terbesar. Oleh karena itu ya kita semua solid. Oke, bajak lautnya itu yang kemarin berencana untuk maju menjadi
Ketua Umum. Itu kan Anda yang bilang, bukan saya. Oke, berarti dua nama itu ya Pak ya? Saya tidak sebut. Oke, tapi selama hampir 1 tahun.
Bapak menghadapi itu tadi gangguan.
Bajak laut yang ingin.
Mengambil alih partai, apa yang kemudian Bapak lakukan?
Untuk mempertahankan kapal ini.
Tetap berlabuh tadi.
Golkar itu kan kalau kapal itu.
Ada tujuannya, ada kompasnya.
Nah, itu sesuai dengan tujuan Kompas.
Jadi momentumnya ini nggak tepat 6 bulan sebelum.
Pileg, sebelum pemilu legislatif.
Ya, kompas kita sudah jelas. Kalau
Berlayar tanpa kompas.
Itu berlayarnya ke utara ke selatan.
Kalau utara selatan.
Bahasa Inggrisnya ngalor ngidul.
Tapi soal desakan Munaslup ini, Pak.
Untuk menggulingkan Bapak, untuk
Mengkudeta Bapak dari posisi ketua umum.
Yang kami dengar itu berkaitan dengan.
Sikap Partai Golkar yang belum final.
Belum memutuskan di Pilpres 2024.
Kader terbaik Partai Golkar.
Untuk menjadi presiden atau wakil presiden.
Dan itu semuanya diserahkan.
Kepada ketua umum.
Dan itu konsisten. Jadi.
Golkar sudah sejak.
Jadi tidak ada yang.
Ragu berarti tidak mengerti.
Konstitusi partai. Oke, bahwa
Memang keputusan menetapkan Bapak sebagai
Disepakati ya di forum Munas.
Yang merupakan forum tertingginya di.
Golkar dalam perjalanannya kan ada.
Dorongan bahwa Golkar harus.
Memutuskan sikap, Pak, ke koalisinya.
Mas Ganjar ke koalisinya Pak Golkar itu butuh.
Satu partai lain. Jadi tentu.
Partai lain kan harus ada pembicaraan.
Nah, pembicaraan kan harus.
Pembicaraan detail. Dan pendaftaran.
Menurut KPU kan bulan Oktober November.
Jelasnya Belanda masih jauh.
Jadi Anda masih meyakini, masih optimis.
Anda akan dapat tiket.
Sesuai dengan keputusan Munas sampai nanti.
Ya, tentu kita sudah. Bulan Oktober?
Intens berbicara dengan partai-partai.
Kan salah satu yang pertama membuat koalisi.
Indonesia Bersatu dengan tiga.
Itu nasibnya sekarang gimana sih Pak KIB, Pak?
Nasibnya kan semua harus menunggu.
Tekenan. Oke, nggak kayak layang-layang.
Putus nih, Pak? Tidak ada layangan putus. Oke.
Yang ada layangan tergantung angin. Oke.
Kan yang satu udah.
Menyeberang ke koalisinya Mas Ganjar.
P3, tinggal Golkar dan juga
Pan memutuskan kira-kira arahnya.
Kita masih terus berkomunikasi.
Tapi sebetulnya apa yang membuat Golkar
Tidak buru-buru mengambil keputusan ataupun.
bimbang gitu pak mengambil keputusan soal keputusan tidak ada yang
Bima. Golkar sih firm.
Tentu kan sebagai partai.
Besar tidak bisa.
Nah, itu harus ada.
Pembicaraan yang lebih dalam. Nah,
Pembicaraan dalam ini yang sekarang sedang.
Dibahas. Oke, nanti saya akan bahas soal.
Pembicaraan mendalam itu ya Pak, negosiasi mendalam.
Lamanya Golkar mengambil keputusan itu.
Karena ada tekanan-tekanan, Pak? Tidak ada.
Karena jadwal pemilunya bulan Oktober November.
Jadwal pemilu kan.
Oktober, November. Oke, jadi nggak ada.
Tekanan-tekanan ke internal Golkar, ke Bapak juga untuk.
Segera mengambil keputusan ataupun lama.
Mengambil keputusan terhadap pilpres. Oke.
Tapi kemarin Bapak waktu di Bali.
Mengumpulkan 38 DPD 1.
Yang kami dengar semuanya.
Sudah solid sampai membuat surat dukungan.
Ke Bapak itu betul ya, Pak ya?
Setiap kali Munas.
Rapimnas, Rakernas ada keputusan.
Tertulisnya ada. Ya.
Jadi semuanya 38 DPD.
Satu itu memang solid mendukung Bapak.
Secara tertulis ada ya Pak?
Ya namanya udah munas, rapimnas.
Rakernas ya sudah ada tertulisnya.
Nah, itu aspirasinya ternyata.
Yang muncul, Pak, condong ke.
Koalisinya Pak Prabowo Subianto.
Ya, tentu aspirasi.
Semua muncul. Nah, tentu pada
Pengambilan keputusan untuk itu. Namun kita
Menjaga soliditas dan mekanisme.
Ke depan. Oke. Berapa persen
Sebetulnya Pak yang condong ke Pak Prabowo?
dari tiga puluh delapan dpd satu ya tentu kita tidak mau
Ataupun presentasi. Ini aspirasi.
Muncul. Yang ke.
Koalisinya Mas Ganjar?
Muncul juga. Muncul juga. Jumlahnya.
sama lima puluh lima puluh atau gimana pak tidak ada kita tidak
Komunikasi dengan Pak Prabowo.
Sejauh ini bagaimana sih, Pak? Pak Prabowo.
Itu kan saya sudah kenal secara pribadi.
Beliau dulu di apa?
Ayah saya zaman Pak Prabowo.
Dengan Ibu Titi.
Kan kita juga cukup dekat, tidak hanya.
Di politik, tapi secara keluarga.
Dulu Golkar dan ikut.
Konvensi. Nah, itu juga kami kenal.
Dan tentu dalam.
Hubungan kami cukup dekat.
Baik secara pribadi maupun.
Kan sudah hampir satu tahun.
Jadi tidak ada yang
Baru, jadi ini terus kita.
Meskipun sudah 1 tahun.
Berarti progresnya lamban dong, Pak?
Ini kan semua namanya politik kan harus intens.
Karena kan banyak hal yang harus dibangun.
Saya sudah ke Hambalang, kita sudah bicara.
Bolak balik kita bicara.
Kalau bergabung ke koalisinya Pak Prabowo.
Tiket cawapres itu murni.
Golkar dan Gerindra kan.
Hasilnya satu tiket.
Tapi kan kita juga ada kawan-kawan lain.
Ada yang dari PAN.
Ada Cak Imin.
Open, pembicaraan terbuka saja.
Nggak Pak dari Pak Prabowo?
Kita tidak lagi berdagang, jadi.
Nggak ada tawar menawar.
Ya Pak, negosiasinya lah Pak. Pengajuan, pengajuan, pengajuan.
Pengajuan kerjasamanya dari.
Sama kita lagi bicara detail.
Belum bisa dipublish.
Karena kalau dipublish.
Perjanjiannya batal demi hukum.
Tapi Golkar pasti berharap dong bahwa tiket cawapresnya itu dari Golkar.
Nah, ini sama seperti.
Di apa namanya perusahaan publik.
Karena Golkar perusahaan publik.
Kalau kita belum tanda tangan, kita nggak bisa.
Karena itu bisa batal demi hukum.
Soal posisi cawapres berarti yang belum jelas.
Yang masih dinegosiasikan.
Soal power sharing itu juga.
Kita bicara.
Power sharing, bicara bukan.
Kerjasama di parlemen dan sebagainya.
Komposisi menteri juga, Pak.
Ya, artinya kita bicara secara keseluruhan.
Namanya partai politik.
Udah dalam dong Pak berarti dengan Pak Prabowo.
Dengan siapa pun dalam.
Sebelumnya kan sebelum Bapak.
Bertemu intens dengan Pak Prabowo, Bapak sempat ketemu juga.
Dengan Mbak Puan Maharani ya, sampai Golkar.
Membuat tim teknis.
Kenapa kemudian berubah, Pak?
Partai Golkar menerima silaturahmi.
Dari Ibu Puan.
Dan sebelumnya kita sudah jalan-jalan juga di Monas.
Dan sebelumnya juga pertemuan.
Pribadi juga beberapa kali.
Bicara tim kan.
KIB juga ada timnya.
Demikian pula dengan PKB pun.
Ada timnya. Jadi tim itu memang.
Kita bentuk untuk.
Mencari persamaan. Jadi ini yang
Sedang kita kerja.
Dengan PDI Perjuangan.
Tim teknisnya itu apakah sudah sedalam?
Seperti dengan Gerindra, Pak?
Ya, tentu ini kan baru dibentuk.
PKB kan sudah agak lama.
Dengan Gerindranya, Pak? Dengan.
Gerindra pembicaraan juga sudah agak lama.
Oke, berarti dari awal memang.
Condong untuk ke Gerindra.
Kita.
Finalnya itu pada.
Mendaftarkan ke KPU.
Jadi peluangnya dengan Mas Ganjar?
Dengan koalisinya Mas Ganjar masih terbuka nggak Pak?
Jadi belum mengerucut ke?
Salah satu, belum mengerucut ke Pak Prabowo.
Tapi peluangnya mengerucutkan kalau kita sudah.
Pembicaraan dengan tim teknis.
PDI Perjuangan apakah sudah membahas juga?
Ya, namanya teknis.
Ya tentu detail bicaranya.
Termasuk soal power sharing.
Detailnya silakan mencari sendiri. Kan tadi Bapak tadi.
Juga menjelaskan power sharing dengan.
Gerindra dibahas dengan.
PDI Perjuangan bagaimana? Ya tentu yang namanya.
Politik detailnya kan.
Banyak hal, banyak faktor.
Artinya ke Gerindra.
Bicara detail juga soal.
Power sharing dan tiket cawapres ke PDI Perjuangan.
Tiket cawapres dan juga power sharing.
Terjemahan Anda, saya tidak akan disclose.
Karena itu tim masih berunding.
Karena itu akan mengganggu perundingan. Oke.
Jadi dua-duanya masih berunding ya Pak ya?
Ya itu kan nanti Mbak Nana mengganggu.
Perundingan. Kalau batal demi hukum.
Jadi batal demi Mbak Nana. Tapi Bapak.
Belum bertemu dengan Ibu Megawati Soekarno Putri?
Kalau ketemu kan dalam event.
Termasuk pada waktu.
Nah, tentu kalau sudah final ketemu ibu.
bapak mau bertemu dengan ibu megawati soekarang putri
Tergantung timnya itu.
Oke, jadi kalau misalnya timnya itu.
Menemui kesepakatan, Bapak mau bertemu dengan Bu Mega?
Ya, sama seperti saya ketemu dengan
Ketua umum yang lain kan.
Hampir semua saya sudah ketemu.
Peluangnya lebih besar yang mana, Pak, kalau melihat
Perkembangan sampai hari ini?
Ya, namanya peluang saya katakan terbuka.
Jadi dua-duanya masih terbuka.
Di atas meja.
Ya kalau politik kan belum tentu di atas meja.
Bisa di atas podium juga. Iya.
Saya ulangi Pak pertanyaan saya.
Bahwa peluang Golkar.
Dengan PDI Perjuangan dan peluang Golkar.
Dengan Gerindra itu sama besarnya.
Kita tidak menyamakan.
Namanya politik itu bukan.
Kali-kalian satu dibagi dua gitu enggak.
Bahwa tim teknis dua-duanya.
Masih bekerja dengan kedua partai.
Masih bekerja.
Dan Golkar masih membuka kesempatan dan peluang.
Ke dua partai itu?
Ya, namanya politik peluang.
Bapak akan mengkomunikasikan semua hasil.
Tim teknis kepada presiden, Pak?
Ya sudah pasti kan saya sebagai
Tentu berkomunikasi dengan Pak Presiden.
Nah, meskipun ketua DPD.
Satu sudah memberikan dukungan.
Terus kemudian condong arah.
Arah dukungannya ke.
Itu masih tetap ada, Pak?
Saya tidak melihat ada gangguan itu.
Jadi Bapak yakin bahwa
Ataupun sudah hilang?
Saya yang bicara gangguan kan.
Tapi Bapak merasakannya gimana, Pak?
Biasa-biasa saja. Biasa-biasa aja.
Nggak ada gangguan? Nggak ada.
Jadi akan nanti mulus sampai menuju ke pemilu legislatif.
Namanya di laut kan gelombang biasa aja.
Ada yang arus tinggi, arus rendah. Gitu.
Tapi kapal selalu di atas kan.
Kalau dia bawa, dibawa ke atas, ke atas.
Yang penting kompasnya jelas.
Kan Dewan Pakar kemarin mengatakan bahwa.
Memberikan tenggat waktu ya ke Pak Erlangga.
Sampai bulan Agustus untuk menentukan sikap.
Entah Bapak merapat ke koalisinya Pak Prabowo.
Ke koalisinya PD Perjuangan.
Atau membentuk poros sendiri.
Nah, apakah kemudian bulan Agustus ini sudah bisa, Pak?
Tenggat itu dipenuhi?
Tenggat kita ikut arahan KPU.
Jadi nggak harus di bulan Agustus ini ya?
ܠܐ.
Partai kan ikutnya pada

Bulan Oktober sampai dengan bulan November.
Maupun hari ini.
Nggak bisa daftar ke KPU.
Karena pintunya belum terbuka.
Artinya opsi untuk.
Membentuk poros sendiri itu sudah tertutup ya?
Karena sudah condongnya kedua.
ataupun koalisinya pd perjuangan
Cara itu kan poros-poros itu kan harus.
Persetujuan antar partai.
Ya, jadi sekarang.
Opsi untuk Golkar hanya sudah.
Mengerucut dua ya, Pak?
Tergantung daripada partai-partai.
Jadi kalau misalnya nanti partai-partai yang bersepakat mau membentuk poros koalisi.
Tapi pintu negosiasi masih terbuka?
Kalau terbuka ya.
Pintu masih kelihatan, tapi kan tentu kita.
Realistis. Mana yang
Partai Golkar itu kan constituent base.
Mana yang dikendaki oleh.
Secara struktural.
Mendengarkan dari dewan-dewan.
Ada dewan pembina, dewan.
Ada juga Dewan Kehormatan. Seluruhnya.
Kita sudah dengarkan. Kalau nanti semua.
Merapat ke salah satu koalisi.
Begitu ya, entah koalisinya Pak Prabowo atau koalisinya.
Ganjar itu buat Anda.
Nggak masalah, Pak? Yang penting.
Persyaratan teknisnya terpenuhi.
Dan apa yang dipersyaratkan.
Oleh Munas, Rakernas, dan Rapi.
Timnas terpenuhi. Oke. Jadi kalau
Misalnya nanti akhirnya di ujung menjelang.
Pendaftaran Pak di KPU, Bapak nggak dapet tiket capres.
Ataupun cawapres, Bapak juga realistis.
Akan hal itu seperti yang tadi Bapak sampaikan. Balik lagi kan.
Ada rambu dari Rakernas Rapi.
Timnas dan juga.
Jadi rambu itu tentu menjadi persyaratan.
Tapi sampai detik ini Bapak
Masih mengupayakan untuk bisa.
Masih berbicara sekarang.
Golkar itu kan satu-satunya partai.
Atau salah satu partai yang hanya cukup.
Dengan satu partai yang lain.
Jadi tentu peluang itu masih sangat lebar.
Soal gugatan batas usia.
Minimal capres dan juga cawapres yang saat ini.
Sedang bergulir di MK bagaimana, Pak?
Kita serahkan kepada MK sebagai otoritas.
Meskipun itu adalah.
Open legal policy itu adalah kewenangan dari pembuat.
Undang-undang yang mana itu adalah DPR.
Dan fraksi-fraksi partai Dan bukan pertama kali.
Policy diputus oleh MK.
Bukan pertama kali.
Tapi pada saat kemarin kan sistem pemilu.
Ditolak, Pak, oleh MK karena itu.
Ya, itu kan salah satu, tapi ada beberapa.
Case lagi yang juga diputus.
Golkar dalam posisi tidak.
Mengambil sikap ya Pak soal batas usia.
Tidak bagian dari yang.
Menggugat atau yang digugat. Ya tentu.
Kita tunggu aja hasil dari MK.
Jadi apa pun hasilnya dari MK, Golkar akan ikut? Ya, kita terima.
Bapak melihat itu sebagai
Peluang untuk generasi muda.
bisa maju pak dalam kontestasi pilpres dua ribu dua puluh empat
Ya, tentu beberapa negara.
Tidak melakukan pembatasan.
Kita lihat Perdana Menteri.
Australia kemarin.
New Zealand kemarin muda, kemudian.
Di Finland juga muda. Jadi.
Pemimpin itu kan dipilih oleh rakyat.
Jadi tentu kita.
Lihat aja hasil dari MK seperti apa.
Oke, jadi Golkar dalam posisi akan mengikuti.
Nanti hasil keputusan.
Yang dikeluarkan oleh Mahkamah Konstitusi ya Pak ya.
Ya, apalagi Golkar kan juga.
Mendorong anak muda muncul.
Salah satu kan.
Menpora itu mudah.
Bahkan belum 35.
Kemudian Ketua Golkar.
Di kota Solo.
Kurang dari 30. Jadi Golkar.
Memang mendorong generasi muda untuk.
Mencoba memimpin, kita kasih kesempatan.
Beri aja kesempatan.
Artinya Golkar tidak alergi dengan pemimpin-pemimpin.
Kita tidak alergi dengan anak muda.
Kita lihat kan di anggota DPR, di DPR.
Banyak. Kita punya Bupati Tuban juga muda.
Sekali. Artinya kalau misalnya.
Nanti keputusan MK ini memberikan.
Bahwa batas usia capres.
Sampai di usia 35 tahun.
Itu menjadi karpet merah buat Mas Gibran Rakabuming Raka.
Golkar seperti apa, Pak?
Ya, kita tunggu keputusan MK.
Golkar akan ikut itu?
Ya kan keputusan MK bukan.
Seluruh penduduk Indonesia karena.
MK itu salah satu forum tertinggi.
Dan tidak bisa ada banding.
Kalau misalnya nanti kesempatannya untuk Mas Gibran.
Kan itu terbuka.
Untuk siapa pun yang umurnya 35.
Jadi Pak Dito.
Jadi minimal 35 ya Pak ya?
Termasuk Mas Gibran berarti? Ya.
Terima kasih Pak Erlangga Hartarto.
Ketua Umum Partai Golkar.
Atas waktunya kepada Political Show.
Pada malam hari ini kita tunggu.
Bagaimana keputusan akhirnya Partai Golkar.
Apakah ke koalisinya Pak Prabowo Subianto?
Atau ke koalisinya Mas Ganjar Pranowo.
Terima kasih, Mbak Nana.